PON ke-20 di Papua telah usai dan berjalan dengan sukses.
Baik dari segi penyelenggaraan maupun dari sisi prestasi.
Ke depannya, Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali berharap agar daerah-daerah
Bisa fokus dan konsisten melakukan pembinaan terutama di 14 cabang olahraga.
Yang masuk dalam prioritas dalam desain besar olahraga nasional atau DBON.
Meski harus digelar di tengah masa pandemi COVID-19 yang belum berakhir.
Papua berhasil membuktikan kalau mereka mampu menjadi tuan rumah PON yang baik.
Dengan segala tantangan yang dihadapi.
PON ke-20 di Papua berjalan relatif lancar tanpa hambatan yang berarti.
Tidak hanya sukses di penyelenggaraan, PON Papua juga sukses dari segi prestasi.
Terbukti dalam PON kali ini cukup banyak rekor.
Yang terpecahkan. Saya lihat kan ada.
Ya, ada 90 malah rekor yang terpecahkan.
Dan yang saya senang, itu sebagian besar itu adalah cabor DBON.
Ada atletik, ada renang, ada menembak, kan itu ya, ada dayung ya.
Itu kan cabor-cabor yang unggulan dalam DBOL.
Nah, kalau begitu maka kita tinggal lihat nih anak masih potensi untuk kita
Atau dia memang sudah senior dan sebagainya.
Tentu dengan cabor saya akan bicara untuk dia masukkan di tim nasional.
Atau kalau dia sudah di pelatnas, tentu diberi perhatian khusus.
Sebagai ajang pemantauan bakat dan talenta.
Pekan olahraga nasional memang diharapkan dapat melahirkan atlet-atlet muda potensial.
Untuk itu, pembinaan mutlak harus dilakukan oleh tiap daerah.
Sehingga tidak ada lagi cerita soal perpindahan atlet dari satu daerah ke daerah lain di tiap berlangsungnya PON.
Saya pikir untuk pembinaan kita itu tidak sehat.
Sehingga biaya-biaya yang dikeluarkan pada saat untuk transfer atau beli atau apalah namanya itu.
Itu lebih baik digunakan untuk pembinaan.
Itu akan lebih terasa enak buat daerah itu.
Berapapun. Jangan kejar-kejaran untuk medali sebagai gengsi.
tetapi pembinaannya terabaikan.
Jadi saya berharap itu yang menjadi catatan saya.
Membinalah dan fokus.
Saya sudah sampaikan ke beberapa kepala daerah.
Fokus saja pada cabang-cabang olahraga yang nomor pertandingannya banyak.
Itu pasti ada yang akan didapat daripada melebar pembinaannya.
Tidak fokus, akhirnya kekecewaan yang akan didapat.
Dalam desain besar olahraga nasional, sudah.
Tetapan 14 cabor prioritas yang diharapkan akan dapat membawa Indonesia berprestasi di tingkat dunia.
Selain fokus, tentu juga dibutuhkan konsistensi dalam melakukan pembinaan untuk dapat mewujudkan mimpi tersebut.